kamu kan gratis gak mau bayar ya kan
Kom, mau ke mana?
Mak, mau ke depan ada urusan.
Eh, kemarin gimana ke arena fantasinya? Bagus?
Ya bagus atuh, Mak.
Di sana teh banyak banget permainannya.
Ya walaupun lama ngantrinya, tapi teh seru, seru banget.
Ya seneng atuh.
Saya aja seneng apalagi si Denny, Mak.
Tuh si Edward udah pernah kan ke sana?
Udah pernah.
Tapi udah lama waktu SD.
Edward mah pasti seneng, Ma, kalau diajakin ke sana lagi.
Ya udah tuh kalau gitu saya permisi dulu ya.
Terima kasih, Kom.
Alhamdulillah, Ronaldo sudah bisa tidur, sudah tidak rewel.
Apalagi si Idan ini.
Ih, Tante Meriam.
Enggak, enggak.
Bapak belikan sesuatu.
Gak usah, Mak.
Kalau lagi ngumpul begini.
Sholat di rumah.
Saya suka sedih.
Siapa yang nungguin?
Dan siapa yang mau merawat?
Nggak ada yang tahu.
Di rumah nggak ada orang.
Cucu saya main di luar rumah semua.
Anak saya kerja di pabrik.
Mantu saya di warung.
Saya jatuh di kamar mandi.
Gak ada yang tahu.
Siapa yang akan bawa saya ke rumah sakit?
Idan pergi ke dokter Clara tadi pagi.
Kalau dia sakit beneran.
Berarti dia nggak bisa urus bisnis.
Kalau dia nggak bisa urus bisnis.
Tapi kalau dia sakit bohongan.
Itu lebih parah.
Berarti dia udah gak punya uang.
Buat ganti uang kalian.
Kita datengin aja yuk.
Kamu gak ikut ya?
Yang harus nyelamatin duit kan kalian.
Eta ide yang bagus tuh.
Ah, kamu Ceng.
Semangatnya aja 45.
Bayarnya mah males.
Dang, kapan saya nggak pernah bayar, Dang?
dulu waktu itu
Dulu waktu ke Bandung.
Gang, waktu ke Bandung teh saya bayar setengah.
Kesian deh kamu.
Ya udah bayar setengah mah boleh.
Tapi Edward dipangku dong.
Mendingan saya ke mana-mana dang dibanding kamu.
Kamu kan gratis, nggak mau bayar, ya kan?
Ceng, inget gak sih?
Saya mah waktu itu dipaksa.
Masa orang dipaksa harus bayar?
Harusnya kalian tuh beruntung, ya kan?
Kalau saya ngikut.
Kamu suruh Debbie nangis?
Saksinya masih hidup tuh.
Ya kan, biar si Debbie nangis kan.
Biar keluar air matanya.
Terus habis itu kita kasihan, makanya kita ajak.
Ayo udah gak apa-apa deh, gratis gratis deh.
Udah diajak gratis, duduknya di depan lagi.
Dulu, tar dulu nih.
Jangan semakin tinggi nih nadanya.
Emang begitu kok.
Waktu saya duduk depan, itu kenapa? Ada penyebabnya.
Kalau saya tidak duduk depan, yang ngasih tahu jalan Pak Supir siapa?
Gara-gara kamu kasih tahu jalannya, kita akhirnya nyasar sampai Garut.
Loh, bukan nyasar, itu jalan pintas, Aceh.
Jalan pintas dari Hong Kong, Dadang.
Garut di selatan, Cibarengkok di utara.
Kang Dadang sama Aceng seru ya.
Ini belum selesai.
Itu sebenarnya.
Supaya kalian semua tahu Garut itu seperti apa.
Kamu bisa membandingkan.
Lihat ya, dasar pedut ya, mulut lemes ya.
Mau menang aja ya, nggak mau kalah.
Kita ke Tangkuban Perahu yuk.
Pangandaran. Ke Cibatu aja.
Ngapain ke Cibatu? Beli golok.
Apa yang dilihat di Cibatu?
Nggak ada tuh, Kum.
Terus kamu ngapain ke Cibatu?
Ya karena deket aja tuh kum, supaya kita nggak nyasar pulangnya.
Ada gajah di balik batu, batunya hilang, gajahnya datang.
Baru mau nyuci, Mak?
Mas Suha, kita piknik yuk.
Jalan-jalan lagi kayak dulu atuh, Mak.
Mas Suha tidak pernah ikut kita piknik.
Ini saya mau nyuci dulu ya, udah kesiangan.
Cari Idan ya?
Tatang sama Kang Asep teh mau nanyain uang yang dipinjam Kang Idan.
Katanya buat bisnis.
Kalau soal itu.
Uak mah nggak mau ikut campur.
Kamu berdua teh ketemu saja langsung sama si Idan.
Tuh di kamar.
Mangga kalebet.
Mun. Ida.
Hidup kok hanya bualan saja.
idup kok hanya bualan saja
Ternyata bener rumahnya belum laku.
Aku.
Kang Koswara teh gak bohong.
Kang, pengeluaran rumah tangga per bulan berapa, Kang?
Tergantung, sob. Tergantung.
Gaji honorer saya teh bisa menghidupi keluarga nggak ya?
Cukup atau enggak tergantung kita.
Sedikit bukan berarti kurang, banyak bukan berarti lebih.
Saya jualan cilok, alhamdulillah sob, bisa menghidupi keluarga.
Itu teh gimana caranya, Kang?